Di era new normal, siapkan diri dengan perlengkapan pribadi berikut agar terhindar dari COVID-19.
Wajib menggunakan masker. Disarankan untuk menggantinya setiap 4 jam.
Pakailah face shield dan sarung tangan bila diperlukan.
Gunakan hand sanitizer untuk membersihkan tangan.
Siapkan tisu basah dan kering sebelum menyentuh benda atau wajah.
Sediakan toilet seat sanitizer sebelum ke toilet.
Bawalah perlengkapan makan dan minum, serta perlengkapan ibadah sendiri.
Konsumsi vitamin untuk membantu menjaga daya tahan tubuh.
Ingat, selalu jaga jarak aman dalam menjalani kehidupan new normal.